Forum Batsul Masail atau penelitian dan pembahasan berbagai masalah.
Menetapkan lima keputusan penting tentang vaksinasi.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
Yang segera disuntikan kepada masyarakat.
Dinyatakan bebas dari unsur najis.
PWNU Jawa Timur menilai vaksin ini suci dan halal.
Sempat terjadi perdebatan di antara para ulama mengenai proses penelitian.
Terkait dengan kemungkinan adanya unsur yang tidak halal.
Namun setelah dipastikan unsur itu tidak bercampur dengan hasil akhir yang disuntikan kepada masyarakat.
Vaksin ini dinyatakan suci dan halal digunakan.
Masalah vaksin meningitis ketika Arab Saudi menerapkan itu.
Di sini bergejolak, di sini ramai.
Setelah kemudian dikeluarkan fatwa halal.
Maka kemudian kita menerima.
Kita menerima setiap mau umroh atau
Haji dengan vaksin meningitis.
Demikian halnya ketika kemudian hari ini.
Hari ini kita menghadapi wabah.
Yang itu lebih dahsyat daripada orang yang pergi ke Mekah.
Maka pertama, tidak hanya sekedar vaksin itu dinyatakan suci,
Tetapi juga wajib bagi kita, masyarakat, warga Indonesia.
Muslim ataupun bukan.
Tetapi karena mayoritas adalah Muslim,
Untuk kemudian menerima.
Divaksin.
Poin penting lain adalah vaksinasi ini merupakan usaha menghindarkan diri dan orang lain.
Dari bahaya serta penyakit.
Ia pun berharap warga tidak mudah mempercayai berita bohong tentang vaksin.
Fatwa ini mendapatkan respon beragam dari warga.
Ada yang mengaku tidak terlalu memusingkan soal halal dan haram.
Namun, warga lain menyebut hanya akan divaksin.
Kalau vaksin yang disediakan pemerintah sudah memiliki fatwa halal dari MUI.
MUI. Kalau MUI untuk
AstraZeneca itu belum mengeluarkan fatwa tentang kehalalan dan kebersihannya.
Saya nanti juga akan keberatan gitu.
Meskipun NU itu sudah menyatakan.
Tapi saya lebih cenderung mengikuti fatwa MUI.
MUI. Karena kalau
Itu sudah terdiri dari berbagai golongan unsur umat Islam.
Dan situ duduk pakar-pakar yang memang diambil oleh MUI untuk menguji.
Tidak terlalu memusingkan atau mempertimbangkan hal itu ya.
Karena kita sendiri sudah tahu bahwa secara saintis itu tidak mengandung babi begitu ya.
Kalau kita melihatnya.
Dan kemudian ada keluarga yang juga bekerja di dunia medis.
Jadi kita sudah tahu masukan-masukan dari dia apa saja terkait sama Sinovac.
Jadi kemarin tidak terlalu jadi pertimbangan.
Jadi kalau memang segera bisa diberikan vaksin itu ke orang-orang.
Jadi anggota keluarga kita yang membutuhkan segera vaksin ya diberikan saja.
Fatwa yang dikeluarkan PWNU Jawa Timur ini dinilai efektif mempengaruhi persepsi publik mengenai vaksin.
Seperti halnya fatwa tentang kehalalan vaksin meningitis untuk syarat beribadah haji dan umroh.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.